Lebaran tinggal menghitung hari. Sejumlah masyarakat telah bersiap-siap untuk pulang ke kampung halaman.
Untuk Anda yang mudik menggunakan kendaraan pribadi, pastikan untuk mempersiapkan secara maksimal.
Salah satunya adalah mempersiapkan kendaraan dan juga kesiapan fisik pengemudi dan juga penumpangnya.
Apalagi jika Anda melakukan perjalanan jarak jauh dalam keadaan berpuasa pasti tidaklah mudah.
Kekurangan mineral akan mengganggu perjalanan mudik Anda.
Nah, saya ada tips untuk Anda agar perjalanan mudik Anda menjadi lancar.
Pertama, perhatikan kondisi tubuh selama berkendara.
Jarak tempuh dan juga macet kadang membuat tubuh Anda menjadi lelah dan juga mengantuk.
Pastikan untuk Anda beristirahat sejenak di rest area terdekat.
Yang kedua, jangan lupa untuk melakukan peregangan tubuh mulai dari kepala, tangan,
Dan juga kaki agar tidak kaku karena duduk terlalu lama.
Ketiga, apabila Anda berkendara sambil berpuasa,
Pastikan ketika Anda sahur dan juga berbuka mencukupi kebutuhan mineral Anda dalam tubuh.
Karena selama perjalanan mineral bisa hilang.
Dan pastikan Anda minum Le Minerals untuk membantu mengembalikan mineral tubuh yang hilang saat perjalanan.
Le Minerale adalah satu-satunya air mineral yang mengandung mineral esensial.
Yang kandungan mineralnya tercantum di kemasan.
Keempat, jangan asal pilih kemasan.
Pastikan pilih kemasan Le Minerale yang ada segelnya.
Menjamin debu dan kotoran tidak mudah masuk ke sela-sela tutup botolnya sehingga terjamin kebersihannya.
Nah, itulah beberapa tips mudik dari kami.
Selamat menikmati perjalanan mudik Anda.